Oh, jadi si Rompis butuh darah.
Kalaupun darah gue sama, gue juga gak bakal mau nyumbangin darah buat dia.
Aku yakin pasti Roman bakalan cepet sembuh, Pok.
Dan urusan biayanya, Bella pasti bakalan bantu Inang.
Terima kasih, Bella. Kau sudah baik sekali.
Saya ingin bicara dengan keluarganya Roman.
Begini Pak, begini Bu.
Roman banyak sekali mengeluarkan darah.
Ya Allah.
Dan Roman membutuhkan transfusi minimal 5 kantong darah.
Kami pihak rumah sakit dan PMI sudah menyediakan 3 kantong.
Apakah dari pihak keluarga Ibu ada yang bergolongan darah A rhesus negatif?
Tapi resus positif bagaimana, Dok?
Kalian ada tidak yang
Apa tadi dokter?
Ah, itu A rhesus negatif.
Kalau saya golongan darahnya O.
Kalau saya B, Tante.
Ya Allah, bagaimana, bagaimana ini, Pak?
Saya juga tidak tahu ini.
Mungkin de kamar salah.
Coba biar saya tanya ke Samuel.
Mungkin aja golongan darah Samuel sama seperti Roman.
Saya permisi dulu, Pak, ya.
Terima kasih dokter, tolong ya.
Udah baik kan?
Oh, alhamdulillah nyokap gue udah baikan kok.
Alhamdulillah ya Allah.
Kira-kira gue bisa nggak ya kalau.
Roman butuh bantuan darah, Sam.
roman butuh darah
Kenapa? Kenapa?
Roman butuh darah.
Lo speakerin aja biar kita bisa denger.
Golongan darah Roman apa?
Darahnya Roman A resus negatif.
Dan dia butuh dua kantong darah lagi.
Soalnya tiganya udah disediain sama PMI.
Gue B lagi lo.
Kenapa nggak ada yang sama gini sih?
Kalau gitu kalian tunggu sini ya.
Gue mau ngurus masalah ini dulu sama Darren.
gue tepek ke sana ya
Bentar ya, bentar ya.
Katanya golongan darahnya B, Om.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
bagaimana ini ya allah
Kayaknya sekarang bukan saat yang tepat buat pinjem duit ke Sam ataupun Wulan.
Rin, gue boleh minjem handphone lo sekaligus sama headset lo ya?
Yaudah, gue tinggal sebentar ya.
Kau duduk dulu lah.
aku di sini makasih
apa yang kamu lakukan
Aku.
Kenapa golongan darahku bisa tak sama sama Roman?
Ya sudahlah, Pak.
Bapak, Bapak tenang dulu.
Bapak sabar ya.
Lebih baik sekarang kita sholat sama-sama.
Sekalian kita doakan Oman.
Supaya ada jalan keluarnya untuk menyelamatkan anak kita.
pak bapak bapak
jalan keluarnya untuk menyelamatkan anak kita
Kalimat broadcastnya udah gue buat deh.
Jadi ntar tinggal lu send aja.
Sekarang yang harus gue lakuin adalah.
Viralin ini ke anak-anak angkatan SMA.
Terus ke alumni SMP.
Jadi kan biar bisa ada yang bantu kan. Ah, iya.
Ya ampun, kasihan banget ya Roman.
Di antara kita nggak ada yang punya.
Darah A rhesus negatif.
Iya kan, Bel?
Ke mana ini si Wulan?
Masa jam segini belum pulang juga?
Mau cari ke mana lagi ini? Iya.
Barusan saya nelpon Yasmin, Om.
Dan kata Yasmin.
Di mana Wulan? Oh.
Jadi si Rompis butuh darah.
Kalaupun darah gue sama.
Gue juga gak bakal mau nyumbangin darah buat dia.
Jadi si Rompis butuh darah.
Kalaupun darah gue sama.
Gue juga gak bakal mau nyumbangin darah buat dia.
Dari tadi Wulan juga lagi sama si Rompis.
Ini pasti benar.
Kayaknya saya tahu di mana Wulan.
Wulan kayaknya ada di rumah sakit, Om.
Soalnya saya baru dapat broadcast.
Kalau ternyata.
Ternyata ada teman sekelas yang.
Yang lagi sakit di rumah sakit, Om.
Iya Om, Devon yakin banget.
Gimana kalau Devon susulin Wulan ke rumah sakit?
Kalau emang Wulan ada di sana.
Ya udah Devon, begitu saja.
Kamu tolong Om ya.
Saya berangkat sekarang ya, Om.
Permisi, Om.
Baru dimulai siarannya.
ini emang gue lagi sendiri ya
karena emang ini lagi kelas ya
Karena Emily lagi berhubungan.
Dia ada permasalahan keluarga.
Dan juga ada acara keluarga.
Makanya dia nggak bisa hadir.
Buat menemani Hugo di malam hari ini.
Anyway, seperti biasa.
Kalau misalkan di Suara Hati.
Tentunya kita bakal kasih beberapa tema-tema.
Yang bisa buat kalian jadi baper.
Nah, tema hari ini pun juga sama nih ya.
Seperti episode-episode sebelumnya.
Alias takut kehilangan.
Ya namanya sebuah hubungan kan pasti.
Ada yang namanya permasalahan dong ya.
Jadi ketika kalian punya pacar itu.
Nggak pernah terlepas yang namanya permasalahan.
Atau mungkin juga mungkin.
Saling nyalahin satu sama lain.
Ketika kalian punya masalah tuh.
Jangan sampai kalian tuh bener-bener.